Adu mulut antara polisi dan pengemudi ambulans ini terjadi di pos penyekatan.
Di Jalan Raya Kedung Waringin, Bekasi, Jawa Barat pada Jumat dini hari.
Pengemudi ini menolak ketika diminta petugas balik arah.
Ia berkelit tidak sedang mengangkut pemudik.
Melainkan warga yang akan bertaksiah ke kerabatnya.
Namun pengemudi ini tidak dapat menunjukkan surat keterangan apa pun.
yang menguatkan alibinya.
Petugas dari Dinas Kesehatan Kabupaten Bekasi yang berjaga di pos penyekatan.
Lantas memeriksa kondisi penumpang ambulans.
Hasilnya seluruh penumpang dinyatakan dalam kondisi sehat.
Polisi kemudian meminta pengemudi ambulans untuk balik arah menuju Jakarta.
Menurut polisi, siasat mudik dengan menggunakan mobil ambulans.
Bukanlah modus baru untuk mengelabui petugas.
Selain pemudik dengan ambulans, polisi juga meminta ratusan pemudik.
Sepeda motor dan mobil balik arah ke daerah asal.
Tahun lalu pun seperti itu, dan ini sudah kita identifikasi.
Dan makanya dari pengalaman tahun lalu dan sebelumnya.
Begitu ada ambulans kita cek.
Kalau memang benar membawa orang sakit atau jenazah.
Akan kita berikan fasilitasi khusus.
Kalau perlu kita lakukan pengawalan.